Baik kuantitas maupun kualitas makanan yang dikonsumsi berperan pada kesehatan individu.
Jadi bahaya kalau untuk sport yang intens lagi gitu.
Ah, Cisung masih main di yang 3x3.
Gitu kan. Pas lagi opening tuh sebenarnya.
Pokoknya ada waktu pas aku pengen malah pas offense.
Nah, lu sendiri kalau misalnya lu punya badan gede tinggi gitu.
Perasaannya sih aku lebih bawa seneng aja, Kak. Kayak pas kelas 12 tuh.
Eh, tapi menurut tuh sosok Coach Roro tuh gimana sih?
Soalnya aku juga mainnya di ini ya, di posisi atas.
Awalnya tuh pengen ikut Cici ekstrakurikuler.
Kayak udah last minute banget nafasnya. Iya.
SMA kelas 10 tuh aku juga baru masuk klub. Baru masuk klub banget.
Tapi kemudian muncul masalah-masalah gizi baru seperti stunting, obesitas.
Alfredo main sendiri mulu. Di
Iya, lebih ke kardio.
Lebih kurang sih Kak, malah. Kurang ya? Kayak buat di Indonesia.
Jajan apa aja ya berarti tuh.
Tapi udah kelihatan sih sebenarnya.
Kalau main jelek atau gimana dikasih tahu.
Yang ini sama ade jauh banget, beda 8 tahun.
Apa kita nggak bisa memastikan dia pekerjaannya apa.
Dia nyebutin juga ya sekolah sekolahnya kayak lu sebutin tadi ya Tritunggal.
Nah, dari situ tuh udah mulai nekunin basket. Justru pas lagi naik-naiknya itu pas 2014 itu aku kena ACL.
Jadi pas kena acl.
Itu dia ke Unpar emang.
Ketemu Ivan tuh pas tanding SMP di Charitas.
Besar kan terakhir lu? Iya, 24 besar.
Aku malah naik kan. Jadi kayak, wah orang-orang komennya gede doang badan lu apa kayak tinggi doang gitu kan. Iya.
Jadinya aku nggak perlu ambil mata kuliah umum lagi.
Iya, mulai basketnya kelas 8.
Nah, itu aku tuh operasi tuh dibantu sama Sukim Hong.
Kayaknya kalau mau lanjut ya mulai season baru gitu ya.
Oke. Oke. Baru banget sih.
Terus akhirnya dikeluarin lah dari klub ngeles.
Sebenarnya awal pertama kali sih aku ini.
Maksudnya lu ini apa di Uco kan udah lama.
Terus Cici kan yang kedua masih kelas 3.
Jadi nggak tahu nanti depannya gimana.
Tahun terakhir harusnya masuk DBL All Star.
Kayak aku bisa buat ini kayak video sebelumnya jadi kayak pelajaran aja sih.
Kalau sekolah negeri kalau cewek kayaknya masih kurang.
Manggil anaknya Anang. Anang.
Setuju atau nggak setuju? Ini game situation ya, game situation.
Tapi setelah lu ada Rocky, lu main jelek, istilahnya lu cibun, lu istilahnya rebound kalah, badan lu tinggi, itu gimana tuh mentalitas tuh kalau gitu?
Apa yang terbaik nih kalau aku mau nerusin basket lebih jauh kan.
Udah diambil sama lu.
Tangerang sama Jakarta kan.
Pergi ke Ubud pasti ketemu kera.
Since baby on baby drop, man. Ever since baby on.
Oh, dia bawa Cita Buana atau enggak?
Aku mau pelatihan sama Haifan namanya.
Apa yang paling lu kangenin apa tuh?
You gotta di posterize sedikit lah.
Emang udah stay di sini sih kan.
Kayak wah latihannya berarti membuahkan hasil lah, hasil yang bagus kan.
Nah itu lu kalau smp nya di mana? Masih di Al Azhar atau gimana tuh smp?
Oke. Iya, iya, iya. Tapi lu emang waktu dari SMP ke SMA itu udah langsung bablas aja ya? Nggak kepikiran buat pindah sekolah tuh?
Kalau kerjaannya aku bisa lancar sambil basket mah juga gak apa-apa.
Jadi misalnya dari gizi protein, karbohidrat, mineral, dan lain-lain itu bisa seimbang.
Wih, baru banget ya. Berarti lu yang.
Kalau model-model Argel gini masuk ke WU tuh wah.
Tapi kalau ini, kalau misalnya lu ini emang Nikita sama Leonita dua shooter yang cukup baik ya.
2 tahun lalu ya, lu masuk Merpati 2018 ya?
Paling lebih ke support aja.
Berarti lu kayak cuman apply doang dong?
Jadi waktu aku lulus SMP.
Itu aduh gue juga ngebayangin juga.
Ini statement kedua nih buat lu nih ya.
Kalau di Semarang itu emang dari SMP udah.
Ya untuk ya kelas mahasiswa udah cukup oke lah ya pencapaian lu, respon keluarga gimana tuh?
Jadi kayak waktu menangnya bareng tuh jadi kayak work hardnya pay off gitu.
Kayaknya mungkin kemungkinan di berhentiin di terakhir itu deh.
Nah, jadi nanti kita kasih tiga statement.
Dan aku juga dilatih sama dia dari SMA.
Dan untuk minyak itu maksimal adalah 5 sendok makan per hari.
Kebetulan juga apa itunya, bagannya juga nggak terlalu susah juga, Kak, kayak seimbang lah, Kak.
Yang terdiri dari 50% buah dan sayur dan 50% karbohidrat dan protein.
Pedoman baru ini dilengkapi 10 pesan.
Berarti pas banget dong kalau misalnya lu waktu kenal basket berarti awal tuh dari om, bukan dari papa berarti?
Jadi kayak harusnya aku main post malah aku keluarin.
Ya awalnya kan aku tuh kayak yang aku tahu pas main basket yang cukup skillnya terus bisa ngebantu aku kan Rafael kan. Rafael Atwell kan.
Iya, yang terdekat aja dulu.
Kalau gue lihat dari game-game highlight lu, lu sampai 28 poin, 14 rebound.
Kalau ada beberapa kata yang aku ngomong masih medok sih.
Gue termasuk telat juga ya introspeksinya gitu.
Jadi tapi kalau gue nggak salah di Jawa Tengah tuh ada kayak PPOP nya gitu nggak sih?
Kayak masih belum apa-apa gitu.
Main 2K mulu sih malah.
Terus pelatih sananya juga nanyain aku, kok ada sih orang Asia kan?
Iya, kalau yang lain aku nggak tahu sih.
Maksudnya udah mulai berani mainnya.
Lu tuh gimana sih sebagai pemain yang istilahnya dapet spotlight gede harus menopang tim segitu banyak?
Batasi gula, garam, dan juga minyak.
Ivan bilang akhir-akhir ini dia bilang, wah lu harus di luar, lu harus di luar katanya.
Sebelum terlalu jauh ngomongin tentang Sri Kandi dan lain sebagainya.
Cuman waktu itu tuh kan masih muda ya.
Nah, pas lu masuk SMA, lu kan udah tau nih, lu bakal nerusin basket gitu kan.
Terus akhirnya dites beasiswa basket.
Lu sama Atwell yang bisa istilahnya lu paling bisa main basket di tim itu, lu nge-push temen-temen lu supaya istilahnya secara tim main bagus tuh gimana?
Terus kebetulan ditawarin beasiswa juga di Karangturi.
Dan selamat malam teman-teman Abastalk.
Yang ngajarin juga gitu.
Nah, sekarang Anda sudah bisa menakar kebutuhan seimbang bagi tubuh kan?
Aku sebenarnya pengen ngejar ini ya sih, apa kayak aku pengen timnas dulu, timnas senior.
Kayak bahkan orang nggak ngerti ACL tuh apa gitu.
Tapi kalau cowok ada SMA Negeri 14 yang bagus.
Ya semoga good luck lah ya untuk event terdekat lo ya dia.
Nanti Audi tinggal pilih setuju apa nggak setuju sama kasih alasannya kenapa.
Nanti kan kita pasti teman-teman Abbas juga ngelihat highlights lu juga dari YouTube-nya Rocky Padilla lah ya pasti kan kebanyakan. Iya, Kak.
Mereka pengen improve juga, jadi kayak improve skill basketnya juga.
Ya reasonnya karena badan gue gede.
Secara umum, isi piringku menggambarkan porsi makan yang dikonsumsi dalam satu piring.
Terus pas juga keadaannya juga aku mesti terapi.
Salah satunya yang paling besar tuh dari Semarang juga karena emang pemain-pemainnya pemain beasiswa semua.
Pertama kali aku langsung ke UPH.
Maksudnya di antara cewek cewek yang lain kan size lu cukup oke juga.
Senior-seniornya juga baik-baik.
Emang kalau berarti kalau lu masuk Cibun juga waktu itu bukan gara gara basket kan, lu mulainya kelas 8 ya waktu itu kan?
Jadi emang besar di Sahabat juga.
Mas yang prestasinya lebih banyak juga.
Kayak udah itu di situ kayak ambil nafas dulu.
Cuman kan karena pindah.
Iya Kak, tiap hari sih nontonin. Kalau latihan juga dukung.
Been waiting on that baby, man. I mean, it like ever since baby on baby drop, man. Ever since baby on baby drop, ain't nobody drop shit. Like, you know. Oke, selamat pagi, selamat siang, selamat sore,
Banyak sih Kak, apa kayak apa kalau dari lihat video Rocky misalnya ada game aku yang lagi jelek banget gitu kayak.
Maksudnya dikira diving atau gimana.
Kalau ada ya 5 paling deket.
Jadi akhirnya masuk ke Sahabat gitu.
Kan lu ngomong tadi pindah ke Tangerang gara gara kerjaan bapak lu tuh.
Sampai sekarang pun terakhir sih aku ngerasanya udah lumayan ya.
Tapi kalau Abo mainnya pakai Spurs doang, Zril.
Lu kalau mau balik ke waktu SMP lu, lu mau gak?
Nah terus ya aslinya sih kepicunya gara-gara cewek kan main basket.
Di websitenya DBL katanya mama lu kalau setiap lu tanding basket nontonin mulu ya?
Iya, karena kepengen banget tuh ikut.
Tapi berarti background keluarga lu gak ada yang basket dong ya?
Pas latihan sih pokoknya malah justru aku sama Atwell tuh beda tim, Kak. Kayak selalu beda tim.
Lo kan sempet timnas bareng kan sama Leonita sama Nikita kan bareng kan?
Enggak sih Kak, pas itu nggak kepikiran kayak pengen pindah dari sekolah Cibun kan.
Udah ke mana-mana.
Bukannya kemarin kan harusnya kan tadinya targetnya tahun ini pon kan.
Kalau ngelihat dari highlights lo ada bedanya nggak sih Azril yang sebelum diliput Rocky sama sesudah kalau menurut lo ya?
Cepat, cepat. Tapi.
Terus kebetulan ditawarin di Merpati.
Jadi buat pelajaran buat aku juga jadinya.
Minggu depannya hari Sabtu langsung dipanggilin sama om aku.
Menguntungkan juga ya tinggi lu.
Tapi ini apakah sudah seimbang? Kita tanya ahlinya langsung ya.
Nah itu kapan tuh? Lu SD, SMP udah main atau gimana?
Tapi kalau dibilang kan size lu kan cukup oke ya untuk cewek ya.
Jadi kadang tuh jam 5 pagi itu juga bareng.
Nah, aku sih masih bingung mau sekolah basket dulu atau langsung masuk universitas kan.
Yang kedua tuh juga emang gak terlalu serius banget basketnya.
Masih banyak yang lebih bagus daripada aku juga.
That baby, man. I mean, it like ever since.
Ntar diajak call malem malem.
Dengan pembukaan yang masih begitu-begitu.
Dulu zaman SD mah di mainnya futsal mulu sama bola.
Jadi impact sih salah satu pertimbangan juga jadinya.
Berarti lu sempet udah ngasih beberapa kayak cv lu tentang basket lu di sini gitu ya?
Ntar langsung join aja gitu.
Nah, jadi sekarang sih masih mikir apa yang terbaik sih. Parah lagi parah ya.
Enggak, sekarang di Karawaci.
Nggak pakai sepatu 2 meter 2 sih.
Jadi kayak kalau aku main posisi bawah mungkin kebanting lah.
Nah, jadi terus di Amerika juga lagi demo kan.
Lu udah tahun terakhir lu, terus lu masa gini-gini aja, Cibun gak dibawa juara kan.
Gue bedanya kalau misalkan gue ngelihat Azril sekarang-sekarang ini kan pasti nggak melekat banget dengan nama Haivan gitu kan.
Tapi lu untuk sekolah basket sendiri ya maksudnya kayak ke impact gitu lu.
Apa ceritanya Ziel menarik sih.
Soalnya kalau Agassi tuh pernah di smash mukanya tuh.
Pola makan merupakan perilaku yang dapat memengaruhi gizi.
Iya, emang kan kalau negeri kayaknya masih kurang kalau buat beasiswa sport ya.
Nih, andai UPH dan UEU nawarin Azriel beasiswa, lu akan pilih UPH dibanding UEU. Setuju apa nggak setuju?
Terus baru ngelangkah layup, baru step pertama, tiba-tiba kayak keputar gitu.
Antar sekolah lagi final.
Kalau gue lihat badan lu, kan kalau gue emang gak ada basic ya buat badan gede tinggi.
Mereka mah ini shooter.
Soalnya gue tuh mengalami karir basket juga.
Lu pengen improve apa sih dari diri lu yang istilahnya yang ini harus gua push nih gitu.
Gue sempet dengerin podcastnya juga bareng Ko Deddy kan ya.
Gue pikir dominan juga nih orang nih bakal.
Dan kalau kelas 2 SD dulu basket gak boleh ya.
Masa depan center Indonesia sebenarnya.
Nah, awal pas di situ tuh awalnya kayak.
Tertarik sih gue bicarain ini soalnya kayaknya lu dominan banget sama si Atwell di tim itu.
Berarti lu sekarang di Semarang atau di mana sih? Atau di.
Pada saat ada cemilan, tapi itu juga diperlukan oleh tubuh kita.
Istilahnya badan lebih kurus tapi punya posisi yang sama gitu.
Cuman si UPH College-nya itu.
Aduh, Coach Ivan lagi kan, Coach Ivan.
Lu pas lagi pindah ke UPH itu.
Ya, tapi ini sebelum ngomongin karir basket tuh.
Kayak wah pas itu kan ahli kelasnya jago banget deh kak pokoknya.
Soalnya wu kan 3 tahun berturut turut tuh ya.
Kaget juga gue pas liat Instagramnya kan.
Nah itu lu di semesternya itu ngapain tuh?
Dia itu basket juga.
Tapi sebelumnya udah ada college di Indonesia yang nawarin lu belum?
Takutnya nanti ada masalah kakinya panjang sebelah atau gimana gitu.
Menurut aku gizi seimbang itu gimana makanan atau mungkin lifestyle yang kita lakuin itu balance, Kak.
Ada, salah satu om aku ada yang di Amerika.
Ya tapi lu basicnya emang dulu basket atau gimana pas SD? Udah gak pernah, gak tau basket atau gimana?

Soalnya aku juga ngerasa setelah ACL tuh aku belum balik, bener-bener balik gitu.
Audi lebih pilih oper bola ke Nikita dibanding Leonita untuk.
Mari kita sambut anak Semarang.
Iya, itu seneng banget sih.
Terus akhirnya ditawarin sama papa.
Ini statement ketiga nih terakhir.
Terus sempet juga mau didaftarin Lauren sih.
Pakai itu ayam gulai. Iya. Terus sama sayur yang ada timunnya.
Pas lagi pertama kali lu nginjekin kaki di Tangerang.
Kayak nyesel juga sih.
Lu interview lewat Skype gitu gak sama mereka?
Dengan badannya sekecil gitu harus rebound gitu kan.
Jadi minute play-nya juga lebih banyak sih.
Dua ya, juara dua. Nah itu gimana tuh, apa istilahnya, sekolah kan sekolah kaget kan nih, sekolah gue kenapa jadi jago basket gitu kan pas lu masuk gitu.
Iya, itu pertama kali sih.
Kan ini maksudnya di tengah tengah gitu lebih enak.
Tergantung latihannya juga mungkin.
Lu sendiri gak ada interest sama sekali ya buat main di koleksi di Indonesia ya?
Jalannya udah agak bener sebenarnya itu.
Nah itu ke Ucol emang udah langsung pengen ke Ucol atau emang gak ada pilihan lain tuh waktu posisi itu?
Ingetin, wah makan dikit aja nih, gimana sih katanya mau lompat tinggi katanya kan digituin ya. Aja.
Capek, jadi malah oper ke temen aku terus.
Jadi aku nggak bisa ini dong.
Karena setahu gue itu Cibun tuh sekolah futsal ya, bukan basket ya? Oke.
Maksudnya kayak jangan serius-serius banget lah gitu.
Padahal posisi aku tuh baru mau operasi.
Dia nggak terlalu medok kayaknya.
Udah masuk grup ini berarti ya, udah gue masuk.
Iya, tapi kan gue juga udah cukup lama juga di Tangerang kan ya.
Si Atwell 21 poin, berapa rebound gitu kan.
Yang masuk klub-klub gitu? Cuman aku berdua sih yang waktu itu masuk klub.
Balikin badan lu dulu, baru lu fokus basket.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Soalnya kalau lu ke Lauren ketemu si Jasmine ya.
Jadi ya cewek yang gue suka sih main basket kan waktu itu kan. Jadi gue kayak pengen impress lah istilahnya. Oke. Heeh, waktu itu. Iya. Pengen impress gitu. Iya. Eh, tapi lu SD dulu di mana sih? Oke.
Nah, nanti kita ada merchandise buat lu.
Kayak dominan banget deh waktu SMP kan.
Gambar tumpeng ini tidak hanya berisi panduan sehat,
Tiap kali main harus poin banyak mulu.
Kemarin Jateng juara, jadi langsung otomatis masuk PON gitu. Lupa, lupa. Benar, nggak usah, langsung. Oh iya ya. Iya. Oh.
Soalnya nggak demen badminton.
Jadi ya istilahnya nggak mau ngebebanin juga.
Itu lagi swasta swasta lagi kayaknya ya.
Jadi agent nih lama-lama kan, dia belum kan. Apa nih coba? Eh, tapi.
Apa ya, kayak setiap hari bangun bareng, makan bareng, nyuci baju bareng.
Untuk garam itu maksimal adalah 1 sendok teh per hari.
Eh, tapi berarti kalau UPH tim ceweknya sama tim cowoknya jam latihannya sama atau beda sih?
Dari kemarin-kemarin kita udah ngomong ya mau variasi gitu.
Posisi atas ya lumayan menguntungkan ya.
Pas SMP kelas 8 aku baru main.
Jadi akhirnya si papahnya lebih nge push ke si Bonvi.
Ini yang penting, tapi juga susah untuk dilakukan. Ya.
Maksudnya kalau nggak latihan tapi ikut tanding.
Sisanya kayaknya kecil semua.
Nah, terus ya di sekolah kan jadi kayak NBA tuh lagi sering ditontonin terus tuh kayak masih SMA sih.
Maksudnya secara skill kan mereka kan lebih banyak bola gitu kan kalau gue lihat kan.
Tapi lu jadi apa? Penyerang?
Perbanyak sayuran dan buah hingga membatasi makanan manis, asin, dan berlemak.
Ngundang masa depan shooter Indonesia.
Ada orang juga nggak peduliin opening kita sih.
Kalau make yang make Bucks tuh.
Kan maksudnya ditungguin kayak gitu ya.
Udah 2 tahun.
Nah ini, tapi kalau gue dengar-dengar, lu tahun ini katanya mau ke Amerika ya?
Salut salut sama Ko Deddy lah ya.
Ada sih, aku udah keterima satu Oregon State, Kak.
Nah itu pas lu lagi latihan, coach memberikan latihan gimana porsinya? Kan lu play banyak banget di lu nih berdua nih.
Soalnya kayak semenjak udah nggak di Semarang kayaknya banyak klub-klub baru deh.
Makanya pas keterima Oregon tuh kayak gak nyangka.
Jadi mama sama cici sama adik itu di Semarang.
Soalnya daripada di rumah aku makan mulu kan.
Nah, pas senior, pas aku kelas 12, kayak awalnya sih nggak nyangka bakal masuk semi final kan di South Region-nya. Benar.
Cuma gue belum sempet dengerin banyak gitu.
Yang paling susah sih dijaga Julian sih, Kak.
Seperti membiasakan sarapan, mencuci tangan, melakukan aktivitas fisik yang cukup,
Rancangan ini memperbaiki prinsip lama 4 sehat 5 sempurna yang dianggap tidak lagi sesuai.
Enggak kepikiran. Enggak kepikiran banget. Sumpah. Asli. Iya.
Kalau nggak salah tuh Djarum di Kudus ya.
Jadi gak di fallback tuh pas itu awalnya.
Kayak di PL tuh, di PL Brawijaya.
Kalau basic sama upper basic itu kalau nggak salah 14 SKS. Tetap
Kayak nge-push aku juga sih jadi ya, Kak. Kadang kalau aku lagi makan banyak nih.
Ada anak-anak Al Azhar, alumni Al Azhar.
Nah, aku jadi kayak, oh boleh juga nih kan.
Pas SD ya cuman baru disuruh main basket kan.
Cuman kayak kalau setiap mau latihan tuh jadi kayak nggak yang excited gitu.
Walaupun ya masih baru masuk profesional.
Pasti ya kita sering banget lah ngeliat lu.
Kalau Karen kan ini nggak latihan dia.
Cici yang paling besar tuh beda 3 tahun.
Soalnya kayak aku tuh teriaknya pas bunyi krek kan.
Dokter tuh nggak mau nanganin yang dokter di Indo karena masih terlalu kecil umurnya.
Smp ya orang mah masih mikirin duit jajan gitu ya.
Big man modern zaman sekarang lah, Kak. Iya, iya. Gitu lah.
Ya pakai Spurs sih lumayan, Kak.
Terus kayak staminanya nggak naik turun.
Jadi balik lagi basket.
Sih kalau mau diubah mau ubah apa gitu kan ya.
Kan aku SMP itu dia SMA.
Oh, 2002. Aku baca 2003 ya? Salah info tuh berarti. Oh, lu.
Masih dalam tahap ini, Bu.
Enggak, justru malah jadi tuh sebenarnya kalau nekuninnya banget itu tuh udah dari SD, dari kelas 6 itu mulai.
Jadi mendingan aku ini.
Nah, dari situ aku minta om aku nih.
Lu kan itu emang berat tuh gara gara lu juga tinggi sih.
Jadi emang gitu di Semarang makanya sempat yang katanya yang di BL apa nggak boleh pemain beasiswa.
Lebih kayak wah udahlah ini gak boleh, ini gak boleh.
Enek atau gimana tuh? Ya,
Di piring saya sudah ada karbohidrat, protein, sayuran.
Lantas apakah warga sudah menerapkan gizi seimbang?
Sehingga mencapai keseimbangan yang dibutuhkan tubuh.
Terus kayak kalau nggak enak gitu.
Gimana kalau udah kembali, Bu? Kayaknya makin serem nih.
Oh, oke. Eh, tapi by the way si Atwell itu Victoria juga ya sebarang lu?
Dia tuh kan papa nawarin.
Pasti masuk sih kayaknya lah.
Terus kelas 6 itu baru tuh ditarik ke Sahabat karena kayak bisa ikut kan kalau ke Jurda, ke Jurnas itu kan Sahabat.
Di dalam satu tim itu yang Victoria atau maksudnya masuk di klub lain gitu cuma lu berdua atau ada lagi?
Boleh, lu mungkin ada perkenalan kayak sebelum-sebelumnya?
Itu diperkenalkan oleh guru besar gizi yaitu Prof. Purwosudarmo.
Juga ya, lu itu sama Islamic udah.
Udah kayak udah gak kepikiran lagi gitu.
Lebih, iya, nggak beban, udah nggak beban.
Jangan pernah lu main di UMN ya.
Azril jadi dapet banyak cewek?
Coach Bambang kan sebenarnya nggak ngasih program yang gimana gitu kan ya.
Nah, itu tuh yang kayak pada ngerasanya kayak, oh nggak tahu nih apa gitu.
Pertama kali lu ketemu Haivan tuh berarti pas di Cita Buana atau di tempat lain?
Jadi kalau udah kelar langsung.
Seneng gak katanya? Seneng banget sih katanya. Sering nonton kan, jadi sering.
Dari situ mereka latihan terus, Kak, kayak nggak pernah bolos latihannya, tetap latihan sama coach, latihan apa disuruh.
Tapi udah pada mulai latihan ini belum sih?
Terus itu kan aku juga lihat kan basketnya divisi 1 kan, NCAA kan.
Pengen, pengen. Benar.
Kalau yang high sama honor itu transfernya 24 SKS.
Itu mah apa namanya teman om pas SD katanya, pas SMP atau SD gitu.
Iya, aku pengen lebih.
Tadi udah dibilang legend ya kalau si Azriel bisa muter waktu pengen balik ke SMP lagi ya.
You know, ain't nobody drop shit. Langsung game aja nih, Chen, untuk
Ah, itu bikin paket tuh PR tuh pasti tuh.
Pergi ke pasar saat belum terang.
Tapi Lamia sama Tania masih ya? Iya.
Tapi lu berarti di rumah masih kayak nge gym nge gym gitu gak?
Kalau dari Coach Roro sendiri ada latihan?
Ding Ding, ada Grace Jesslyn, ada.
Iya, ini 5 nih, nggak tahu ada apa nggak.
Soalnya bokap tingginya 185.
Wah, iyalah latihan doang kok katanya dia gitu.
Kalau dia hiperaktif sih kayaknya.
Jadi apa ya, dia lebih asik gitu. Ngerti lah ya.
Kak Augie duluan kan? Iya benar.
Know everybody been waiting on that baby, man. I mean, it like every
Jadi udah bolak balik Jakarta, Semarang.
Ayamnya direbus lagi, aduh. Udah pusing.
Minggu malam atau Minggu sore.
ya udah di teh dalam temannya
Awal. Lagi event apaan tuh lu kena tuh?
Ini langsung gue kenalin aja ya, Chen ya.
Openingnya gimana. Cuma gue bingung.
Tapi kalau misalnya ini, lu pas, lu ini ngomong sebelum masuk ke karir Cita Buana lu ya. Lu tuh
Tapi lu pertimbangannya, kan lu mesti pertimbangin tadi lu bilang kan.
Masih takut gitu. Heeh. Mantap.
Ini lu anak UPH terus coba main di UMN.
Nah, jadi di situ kayak supaya kita lebih biasa sih, Kak, lebih biasa kontrol timnya, temponya lebih tenang gitu kan.
Bahaya banget nih. Jadi kayak ekstra waspada lah.
Sama sekali nggak ada ya? Enggak ada. Masih inget aja lu, Cen, anjing. Masih
Soalnya kayak takut gak punya teman.
Nah, di situ aku pergi waktu itu sama om aku tuh.
Terus tuh lawan aku gak ngejar.
Ya. Kayaknya sih enggak deh.
Iya, keturunannya sih dari bokap sih kelebihannya.
Ini statement pertama, setuju apa nggak setuju?
Biasanya kayak minimal kelas 4 SD.
Smp lu baru mulai kelas 8 di sekolah sepak bola, bukan sekolah basket, tapi akhirnya lu nerusin basket gara gara cewek.
Tuh kan lu jangan keras keras gitu ngomong gitu gak?
Lebih enak sih karena ada dorm juga.
Dengan datangnya Egy dan Safira.
Jadi pas junior nba itu udah.
Audi PD UPH akan pertahankan gelar Liga Mahasiswa.
Masih klakson klaksonan sama angkot.
Gitu, terus ya udah habis itu langsung putus.
Jadi kayak pengen, malah jadi pengen lewatin batas aku kayak apaan sih badan gede juga harus bisa dong main basket gitu.
Nggak setuju karena aku satu tim sama Nita sekarang.
Kemudian juga perhatikan semuanya, termasuk serat yang kita perlukan dalam tubuh.
Setuju apa nggak setuju, Audi akan pensiun di.
Ya soalnya sekarang lagi ini ya Cen ya, lagi ngehits banget ya Cen.
Masih kembali lagi bersama gue Vincent Manahem.
Baru banget, berarti tadi sama si MJ hampir sama ya Chen ya?
Nanti kita ada merchandise buat lu, nanti gua inilah ya lewat WA aja. Wah. Katanya ya. Oke. Ya, kita foto dulu aja.
Lu pindah ke SMP itu ke Karangturi itu emang mau nekunin basket atau gimana tuh?
Aduh, kelas berapa ya? Kelas 3 kayaknya.
Iya, dia yang bantuin banyak pemain Indo sih beneran.
Kayak kepicu banget, apa namanya, emosi gitu kan, awalnya emosi, Kak.
Terus kayak waktu itu, zaman itu sih kayak ACL tuh langka banget gitu.
Wajar banget sih harusnya. Iya.
Emang papa pindah kerja ke sini.
Ya kalau ngomongin Sahabat juga aku dari kecil di Sahabat kan ya.
Nggak ada prom, Kak. Waduh, nggak ada prom. Tapi ada.
Kayak ya udah cari klub yang deket aja gitu.
Orang yang ini aja dia masih ngeluh belum kembali ke performa sebelumnya.
Justru yang ngenalin basket sih lebih ke om sih.
Kalau anak anak yang dari Jawa tuh badmintonnya emang kenceng kenceng kayaknya.
Kalau denger di Augie sih kita denger ini ya Chen ya.
Dan ini menariknya lu di apa udah beasiswa di Karangturi, terus lu junior NBA juga all star.
Ntar kalau udah selesai operasi.
Gizi seimbang menitikberatkan pada jenis asupan termasuk porsi yang tepat.
Jadi apa nggak ada yang jaga.
Maksudnya lu kan dilatih sama cewek juga gitu kan.
Ade masih apa SMP dong ya?
Udah ini, udah lihat apa overview-nya kayak sekolahnya kayak gimana.
Sebenarnya gue gara-gara gue makan gue jelek aja gitu.
Lu kan berat 100 berapa?
Pastikan asupan dan nilai gizi memenuhi porsi yang benar ya.
Jadi krek, teriak, terus baru jatuh.
Selamat sore dan selamat malam teman-teman.
Pada main apa pick up games kan.
Gamesnya namanya setuju nggak setuju.
Atau mereka udah belajar lebih banyak.
Tunggal juga ada smp nya berarti ya?
Terus Terus baru SMP kan kayak pada bilang badan aku tinggi kan, terus cocoknya main basket.
Ya dan setau gue junior NBA itu eventnya baru baru, berarti lu angkatan baru juga ya itu ya?
Walau kadang-kadang ada juga kita melakukan istilahnya cheating ya.
Aku lihat sih banyak yang udah mulai latihan ya.
Tapi Chen, ini ngomong ngomongin tentang program latihan selama pandemi.
Itu juga kalau di Semarang basket lebih ini kayaknya lebih kayak lebih booming, ha, lebih hype gitu daripada sport-sport lain. Lebih hype.
Maksudnya lu di umur segitu ya.
Kan kalau gue lihat di Cita Buana kan lu sangat dominan maksudnya.
Eh, tapi ini ngomongin ini lagi sih, ngomongin tim lu secara utuh ya.
Terakhir kan si Anthony sama 2 tahun lalu Anthony.
Masih sekolah basket lagi nggak supaya bisa compete?
Di pagi-pagi nih, pagi-pagi kita makannya jangan terlalu gula yang berlebih.
Video post move yang bareng Adi itu lu baru mulai banget tuh, baru 2 tahunan tuh berarti.
Diracunin lo kayaknya tuh.
Lu kan lahiran 2003 ya? Kenapa lu udah kelas 12 ya?
Terus, nah jadi udah ngomongin juga sama orang tua kan.
Ini di untuk mengakhiri obrolan kita malam hari ini kita ada games nih.
Dari om ya, lebih ke om sih.
Apa istilahnya lu di Cita Buana kan sama si Atwell kan istilahnya menopang tim cukup berat lah.
Terus setelah seleksi si UPH College-nya juga tetap yang kayak.
Awalnya aku follow, tapi dia nggak kenal.
Jadi di situ tuh kayak dibilangin tuh ini kayak opsinya ya kemungkinan berhenti basket gitu.
Wah itu kayak apaan sih, wah bisa lah harusnya kan.
Tadi lu udah ada ini maksudnya kayak wishlist gitu.
Jadi kayak apa namanya, juniornya sahabat itu sekolah basket sih.
Lu pas lagi pindah ke Tangerang itu.
PON untuk sekarang masih Jateng.
Kan emang biasa begadangnya di studio.
Menurut saya sih makan tetap dijaga 3 kali sehari.
Itu udah setiap hari harusnya terjaga sih.
Biasanya orang kan jatuh bareng sama, teriaknya bareng sama jatuh gitu.
Bener banget sih anak muda.
Soalnya kalau gue lihat kan kalau di UPH itu istilahnya kita harus compete dengan banyak orang ya kalau misalnya kita masuk ke sana gitu.
Yang menggambarkan porsi sekali makan.
Juga loh. Lumayan, Kak. Iya, saya juga bingung kan. Padahal nilai sekolah kan nggak gimana gitu kan ya.
Kalau gue liat UWU kayaknya kurang lah.
Nah, tapi kalau dari segi mentalitas lu gimana?
Oh, skillnya lumayan, tapi kalau dari mental sih katanya mentalnya juga mesti diadu juga di sini katanya.
Iya. Terus ini kalau ini apa, pas lagi lu istilahnya di Cibun ini kan, kalau gue liat di highlightnya Rocky kan, lu dapet prestasi cukup bagus lah. Istilahnya di Jakarta Selatan, waktu itu juara ya, Jakarta Selatan yang DBL Region juara ya?
Jadi mama tuh juga alumni Karangturi.
Akunya. Kalau Haivan tuh kalau nggak salah pas itu bawa ali kelas dia. Dia bawa ali kelas.
Oh gitu, jadi mama emang basicnya seneng banget tuh jadi pemain basket ya?
Lu memulai karir lu di Sahabat Semarang.
Secara pribadi emang lu udah interest duluan ke si Ivan ya?
Ya dia ini apa asik juga kayak ya kan kita sama cewek juga.
Waktu itu sih ditawarinnya sama Ko Deddy langsung.
Semua belajar basket dari sahabat.
Nah itu sekarang cewek yang main ini yang lu taksir waktu itu masih seriusin basket gak?
Itu posisi berarti, itu kakak lu maksudnya dua cici lu itu masih basket atau enggak tuh?
Di smp itu nyokap sempet atau bokap gitu ada yang wanti wanti gak sih?
Jadi terus kayak nggak suka, akhirnya keluar.
Cuman kalau untuk latihan dia agak ya kadang masih on and.
Biasanya kalau orang Indonesia itu tinggi.
Tiba tiba ada di Augie kan.
Sama tinggi yang pemain-pemain lain.
Udah prepare semuanya sih Kak, graduation, prom, udah batal jadinya.
Apa aja sih sebagai center gitu?
Jadi di situ tuh aku masih mikir gitu, Kak. You know everybody.
Jadi waktu kena, terus coba ke dokter gitu.
Kemudian akhirnya pesan gizi disempurnakan.
Jadi ya udah aku pindah gitu.
Aku bilang, wah coach nih timnya jago banget nih timnya kan.
Lu dulu emang gak di push sama coach lu gitu?
Waktu itu kita sempat mengundang tapi udah diundang.
Udah tinggal ngesot aja gitu ke lapangan kan.
Soalnya kayak Kevin Sanjaya gitu kan sebenarnya banyaknya dari Jawa juga tuh mereka.
Kalau dulu sih cuman Kumala sama Sahabat aja yang kayak paling gede.
Ya soalnya kita sempat nanya Mario Davidson juga kan alumni Karangturi juga kan.
Masih dalam tahap pendekatan lagi nih makanannya.
Terus tuh kayak dikasih tahu juga terapinya di ini aja di Esa Unggul.
Menepati kan si Helena Tumbelaka kan 26 tuh dia pensiun tuh kemarin.
Eh, tapi lu sama Kaivan.
Kementerian Kesehatan merumuskan tumpeng gizi seimbang.
Karena emang kan Jakarta kan nggak kenal.
Nah, lu pribadi kalau misalnya nanti ke depannya.
Karena kan pasti temen temen juga banyak yang di sana kan?
Soalnya kan saingannya beda banget. Oke. Ya, ya.
Lu gak ada kepikiran pindah ke sekolah yang basketnya lebih oke?
Lapangannya baru disapuin debuan lagi.
Nah, dari situ tuh awalnya masuk DBL yang pertama kan waktu aku kelas 11 kalah sama Alizar kan.
Jadi kan di Jakarta kan.
Karena juga udah yang pertama itu udah mau lulus.
Emang bokap nyokap ada yang tinggi atau gimana?
Since baby on baby drop, man. Ever since baby on baby drop, ain't nobody drop shit. Ever you know. Oke, selamat pagi, selamat
Udah ada daftar atau belum tuh kayak contoh-contoh ke Impact gitu?
Kalau sebelum ada Rocky kan ya udah gue mah play aja, gak ada yang tahu gue gitu kan.
Soalnya kayaknya junior nba itu angkatan adek gue tuh udah pas lagi masuk baru ada gitu.
Dekat tuh ya timnas dulu lah ya, timnas senior.
Sama statement itu, terus lu kasih alasannya kenapa.
2014. Nah ini itu lu istilahnya lu mulai nekunin banget berarti setelah istilahnya udah anjir ini udah kepilih All Star, dari situ lu baru mulai ini ya, maksudnya baru ah udah ini jalan gua lah gitu. Nah, itu tuh.
Soalnya ngerasanya tuh kompak banget.
Soalnya kan gue nonton juga lu mainnya kayaknya average waktu di Cita Buana kan hampir sampai 20 sampai 30 menit lu main full gitu kan.
Kan mereka kan kerjaannya juga lancar.
Jadi aku mikir lagi, waduh mesti sekolah basket lagi nggak supaya bisa compete sama orang-orang di sana.
Last shot. Setuju atau nggak setuju?
Soalnya kalau fisik aku lebih bagus pas tanding sebelumnya.
Eh, tapi by the way sekarang tuh agak mending loh.
Udah nggak terlalu ini sih, nggak terlalu intens basketnya.
Kalau males latihan juga diomelin.
Banyaknya sih.
Lu sampai umur 20 tahun ini pencapaiannya boleh dibilang cukup oke lah.
Soalnya Cici kuliahnya di UPH juga.
Kan keadaannya juga lagi sekarang masih corona kan.
Wih, sedap. Ah, iya, lumayan sih. Berapa tahun ya? Udah lulus sekarang kan.
Ngap sih gue kalau jadi lu.
Basketnya divisi 1 kan, NCAA kan.
Tapi kalau misalnya dari UPH kan kalau lihat si Karen kan masih latihan tuh.
Berisi daftar makanan dari jenis berbeda yang sebaiknya dikonsumsi dan dihindari.
Kan kalau Jateng kan nggak ikut Prapon.
Terus juga di Merpati asik.
Ya untungnya di UPH ada dorm sih ya.
Audi lebih pilih oper bola ke Nikita.
Aku juga di rumah suka beli buah-buahan, apalagi anak kos kan.
Itu berarti itu lu di scout, lu udah sebelumnya udah kenal sama Angie sama Safira belum sih?
Soalnya kalau gue lihat di UPH selama berapa tahun terakhir, kayaknya cuma Taufik Ramadan doang deh yang badannya gede center di UPH.
Jeremy Emmanuel dong, langsung kontak.
Nah ini tadi lu sempet singgung sih.
Nah, terus pas itu aku inget tuh ke belakang bench Al Ikhlas.
Soalnya kalau di Semarang kantin nggak ada begituan.
Soalnya yang nggak bawa basket kan cewek.
Kayak ada beasiswa basket gak gitu loh.
Di, tapi kalau di Karangturi Tritunggal gitu emang apa ya istilahnya sekolahnya emang sekolah basket atau emang gimana tuh jatuhnya?
Untuk gula itu sendiri maksimal adalah 4 sendok makan perharinya.
Tapi kalau misalnya ini juga di rumah terus juga.
Tapi apa maksudnya di itu posisinya lu apa lagi kelas berapa tuh ya?
Kalau misalnya dari UPH College ke UPH itu.
Ini orang udah beasiswa nih.
Jadi memang kalau kita kenal dulu kan pesan gizi yang kita tahu hampir 20 tahun lalu itu adalah
Kalau nembak lu basic shooting lu emang udah ada ya?
Lu basket terus nih?
Cicinya dua duanya masih basket ya? Beda 3 tahun doang.
Wah, ini anggota Islamic nih, Chen.
Jadi aku masih mikir-mikir nih, Kak.
Makanya terus sekarang juga ada yang maksudnya yang setelah Karangturi, setelah Tritunggal itu kan muncul yang Terang Bangsa.
Kan kalau misalnya kita lihat kan Cibun kan kayak kata lu bilang bukan sekolah basket sebenarnya gitu kan.
Jadi kan aku Sehati dulu tuh karena Sahabat kan senior ya.
Kalau si Bonjol kakaknya basket juga tapi gak nerusin.
Oh, berarti di rumah makanan healthy semua dong sekarang?
Ya Cen ya, kemarin kita ngobrol ya? Kalau nggak salah.
Terima kasih ya. Ya.
Nah, jadi di situ sih lebih ke hokinya sih Kak, banyak, tumben banget hokinya banyak.
Kan kayaknya jelek gitu. Apa boleh juga pantunnya?
Tapi lu selama pandemi berarti nggak pulang ke Semarang dong?
Kalau misalnya badminton tuh duitnya emang kenceng banget sih.
Jadi ada tiga statement.
Setuju 25, 26 udah tua juga.
Itu juga bagus bagus pemain basketnya.
Ada nih sekarang nih. Ah, enggak dulu Kak, jangan dulu Kak. Latihan.
Udah prepare belum waktu itu? Kan tahun lalu tuh kan mulai.
Sekarang lagi diet healthy semua sih.
Yang lain jadi angkat juga pengen main basket kayak gitu. Jadi kayak kepicu juga pengen main basket gitu.
Ya itu berkat maksudnya teman-teman lu juga istilahnya skill levelnya di bawah lu gitu.
Melainkan panduan pola hidup secara keseluruhan.
Dari ini lingkungannya juga deket sama rumahku jadinya.
Apa kayak kampus yang mau lu masukin?
Snapgram dan segala macem kan.
Kalau Semarang kan terkenal Tritunggal sama Karangturi ya.
Kalau untuk apa namanya, sportnya juga yang emang paling.
Tapi bokap basket juga?
Gue soalnya terakhir ke sana tuh masih.
Tapi gue dengan nama nama itu kayaknya gak ada nama sekolah negeri ya?
Jadi harus lebihin ekspektasi lah, kayak jadinya pengen show aja kata coach juga waktu itu.
Maksudnya rivalitasnya masih udah tinggi kah?
Iya, mungkin kan juga nggak ada kepastian juga nih corona.
Ah, kalau Angie aku kan bareng junior NBA sama Angie.
Jadi katanya dia mau bikin aku jadi kayak.
Berarti alasan anak sekarang tuh ini Bu, mau fokus basket dulu bukan fokus UN.
Dari awal emang gitu.
Setuju apa nggak setuju?
Maksudnya dari SD naik ke SMP itu emang udah di scouting gitu pemain-pemainnya.
Pas itu ada hari Minggu.
Ada buahnya, ada proteinnya, terus ada nasi juga. Jadi.
Anak basket nyalahin sekolah, aduh.
Lebih ke control pace-nya aja sih. Iya.
Koko lu di Amerika ya kalau nggak salah?
Ah, kadang sama, kadang beda.
Nah, itu istilahnya yang nekunin banget kan lu tuh di situ kan posisinya tuh.
Tapi di Amerika kan? Tapi udah ada tujuan lu?
Awal karirnya Audi dulu mungkin ya, Bo ya.
Udah nyanyi duluan masuk-masuk. Ini.
Ya kan kalau maba begitu, kita dulu juga begitu.
Setuju atau nggak setuju? Azriel harusnya dalam 3 tahun ikut DBL.
Tapi itu kenanya pun gak wajar.
Tapi itu Oregon State sih mantep banget sih.
Dbl show semuanya, Kak. Jadi kayak udah ada apa namanya?
Bila disederhanakan, penerapan gizi seimbang disosialisasikan lewat kampanye Isi Piringku.
Jadi wah ini orang nantangin banget sih kayak ah.